Pak, selain dokter dan para medis, jangan dibolehkan masuk.
Terima kasih atas kesediaannya Bapak Ibu semua.
Kita akan memulai setelah kita dapat informasi dari tim kita.
Ada 3 orang korban yang kita sebut penyintas.
Cuman sisi lain itu kan namanya doa-doa orang yang ditinggalkan.
Itu diijabah, dikabulkan sama Allah sampai dia ketemu.
Bisa kumpul lagi nanti sama keluarganya.
Ya, memang risikonya pasti.
Perhatian Rena aja yang kebagi.
Belum selesai masalah perusahaannya.
Sekarang Nino tambah pikiran lagi dengan ketakutannya.
Kalau Rena akan lebih sulit untuk terima dia.
Tidak boleh, Pak.
Tadi kamu sempat lihat ada Aldebaran?
Sama sekali nggak, Pak.
Oleh wartawan semuanya, Pak.
Saya nggak bisa menunggu.
Ya Allah, kami harus segera bertemu.
Ya Allah, mudahkanlah ya Allah.
Saya sudah menitipkan anak-anak dan Andin juga ke Mirna dan Kiki.
Tapi jangan sampai Andin tahu aku pergi ke mana.
Mama pergi tanpa kamu tahu.
Karena mama sedang menjemput takdir mama dan juga takdir kamu.
Ada harapan, juga rasa takut.
Ada keraguan apakah kita benar-benar bisa bertemu lagi dengan Al.
Aldebaran Alfahri, my son.
Kembalilah ke pelukan kami.
Kami sangat merindukan kamu.

comin duh lagi
Yang boleh masuk hanya pasien, yang lain tunggu di luar.
Suster, tapi kami keluarganya.
Mohon maaf, hanya pasien yang boleh masuk.
Yang lain tunggu di luar. Permisi.
Nama Aldebaran memang ada di antara nama-nama penyintas itu.
Tapi kita harus memastikan dengan melihat langsung, Ren.
Iya ya betul, Pak.
Itu yang membuat kita ragu.
Kalau Pak Al tuh benar-benar selamat.
Saya tahu salah.
Itu dia, itu dia. Makanya kita perlu ngeliat langsung.
Bagaimana reaksi keluarga dan semuanya.
Jika benar-benar Pak Al kembali.
Semoga ini adalah jawaban dari.
Terima kasih semua atas kehadirannya.
Dan ini kita mencari jalan yang terbaik.
Dan kita ingin berkumpul kembali dengan keluarga kita yang sudah lama hilang.
Dan para penyintas adalah pasien kami.
Dan kami bisa memastikan para penyintas itu baik-baik saja.
Dan kami akan butuh proses.
Berusaha semaksimal mungkin.
Pak, ini tapi kenapa nggak lewat UGD, Pak?
Apakah karena tidak ada sesuatu yang gawat atau gimana, Pak? Kalau.
Kalau ruang UGD kami pastikan di sana.
Tapi ruangan kita buat khusus ya.
Tapi semua dalam keadaan baik, dok?
Ya, semuanya baik-baik saja.
Semua baik ya, Pak ya.
Secara fisik semua terlihat baik.
Tapi kita nggak tahu semua yang di dalam.
Maka dari itu kami perlu pemeriksaan.
Pak, kami butuh penjelasan tentang anak kami.
Katanya anak kami termasuk korban yang selamat.
Bagi keluarga yang sudah dihubungi pihak maskapai.
Silakan masuk ke ruang serbaguna yang telah kami sediakan.
Adanya sebelah sana, Bu.
Silakan menunggu di sana.
Tapi hanya keluarga korban.
Para awak media nanti akan kami sediakan waktu tersendiri.
Untuk konferensi pers.
Dari pihak rumah sakit.
Dan pihak maskapai.
Kita hargai privasi keluarga korban.
Terima kasih, Pak.
Pak, selain dokter dan para medis,
Jangan dibolehkan masuk.
Terima kasih atas kesediaannya Bapak Ibu semua.
Kita akan memulai setelah kita dapat informasi dari tim kita.
Ada 3 orang korban yang kita sebut penyintas karena hanya
Merekalah yang berhasil bertahan hidup. Yang pertama,

Al. Ini kalau kita bisa wawancara dengan penyintas, cakep nih.
Bisa jadi bahan headline banget tuh. Tapi pasti penjagaan mereka ketat banget. Pasti diumpetin dulu. Bayangin,